Kan kalau nggak dikasih jalan.
Ya kan kalau nggak dikasih jalan.
Aksi koboi pengendara mobil berplat dinas Polri terjadi di ruas tol Jakarta Tangerang.
Tepatnya di dekat exit tol Tomang, Jakarta Barat pada Kamis malam.
Dalam video yang direkam penumpang taksi online yang pengemudinya dianiaya.
Terlihat pelaku menenteng dan menodongkan senjata api.
Serta beberapa kali memukul korban.
Video penganiayaan ini pun viral di media sosial.
Menurut penuturan pengemudi taksi online yang menjadi korban pemukulan,
Insiden dipicu karena pelaku tak terima disalip di jalan tol.
Pelaku lantas mengejar dan mengadangnya hingga berujung pada pemukulan.
Serta penodongan senjata jenis airsoft gun.
Bawa senjata, Pak. Bawa pistol.
Korban kemudian melapor ke Polda Metro Jaya.
Dengan melampirkan bukti visum dari rumah sakit.
Karena macet, di situ ada celah, saya mau pindah ke paling kanan.
Cuman dari belakang langsung saya nggak dikasih jalan, dipotong gitu.
Potong, ya udah saya ngalah.
Saya ke kiri lagi, balik ke semula.
Sama dia langsung dipotong lagi dari jalur 3 itu.
Dan di situ kejadian saya dipukulin, sempat saya ditodongin pistol.
Kurang dari 24 jam pada Jumat sore, Polda Metro Jaya dan Polres Metro Jakarta Barat.
Berhasil meringkus pelaku koboi jalanan itu di apartemen kawasan Gading Serpong, Kelapa II.
Kabupaten Tangerang, Banten.
Selain menangkap pelaku, polisi juga menyita senjata jenis airsoft gun.
Serta plat nomor kendaraan polisi.
Setelah diperiksa, ternyata plat tersebut menggunakan nomor palsu.
Belakangan diketahui selain memalsukan plat nomor kendaraan.
Polisi, pelaku juga memalsukan identitas kartu tanda penduduk.
Saat ditelusuri dari KTP pelaku yang beredar di media sosial.
Bernama Daniel Setiawan.
Alamat yang tercatat di Komplek Polri di kawasan Ragunan Pasar Minggu.
Ternyata bukan tempat tinggalnya.
Pemilik rumah menyampaikan anaknya memang bernama Daniel Setiawan.
Namun bukan pelaku pemukulan.
Kami sudah klarifikasi bahwa bukan anak saya yang pelakunya.
Hanya saya sendiri tidak tahu bisa namanya bisa sama.
Dan mengambil alamat di sini ya.
Belakangan juga diketahui senjata jenis airsoft gun.
Serta plat dinas Polri palsu yang digunakan pelaku.
Didapat dari seseorang berinisial B.
Identitas pelaku pun terkuak.
Pelaku ternyata bernama David Yulianto berusia 32 tahun.
David dipastikan bukan anggota Polri.
Dan berprofesi sebagai karyawan swasta.
Motif pelaku menggunakan plat dinas Polri.
Agar terhindar dari aturan.
dan menggunakan plat yang berbentuk gajil genap
Sementara senjata airsoft gun pelaku dibeli dari B.
Dengan harga 3,
5 juta rupiah. Dengan penetapan tersangka tersebut,
Perlu juga kami informasikan.
Terkait dengan status tersangka adalah karyawan.
Dan kemudian kedua orang tuanya.
Wira swasta beralamat tadi sesuai, yaitu adalah di Depok.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Pelaku dijerat pasal tentang penganiayaan.
Dan senjata api dengan ancaman maksimal 20 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.